Lama sampai rumah.
Aku kebelet pipis banget nih, Mas.
Ada WC nggak ya sekitar sini?
Kenapa nggak di restoran aja tadi kencingnya?
Iya, tadi kan.
Belum mau pipis.
Sekarang baru mau.
Ya terus sekarang mau di mana? Di warung.
Udah tunggu aja sampai rumah.
Kamu mau aku pipis di sini?
Aku bilang gak ya ke Andin soal masalah ini?
Ah, nggak usah lah.
Andin lagi gembira.
Lebih baik aku nggak merusak momennya Andin.
Kasian nanti malah dia jadi ikut kepikiran.
Papa lagi silaturahmi aja sama mama di sini.
Gak ada apa-apa kok.
Nanti papa sama mama kasih tahu aja kak.
Kapan ada waktunya?
Nanti kita makan bareng di luar, oke?
Tapi aku masih kepikiran.
Apa maksud ucapan Nino tadi ya?
Ada yang disembunyikan Aldebaran.
Mas, kita mau ke mana, Mas?
Saya mau ada meeting.
Yang ada saya telat nanti.
Lagian kamu udah sampai sini baru tanya.
Kamu ikut saya meeting aja ya.
Mendingan Andin gue jaga ketat aja, Ri.

Daripada nanti dia ketemu Michelle lagi.
ini adalah pembicaraan
ini adalah panjang
kamu tak adults
dia dari rumah
tensi bapak sangat tinggi
Kalau besok kondisinya masih seperti ini.
Sebaiknya Bapak dibawa ke rumah sakit ya, Bu.
Iya, baik dok ya.
Kalau begitu saya permisi, Pak. Bu.
Mari, mari, makasih dok.
Harus tenang ya.
Gak boleh banyak pikiran.
Gara-gara aku papa jadi begini.
Permintaan mama sama papa gak banyak kok.
Mama sama papa cuma ingin rumah tangga kamu utuh.
Dan kamu kasih cucu untuk kami.
Sesulit itu buat kamu, Noh?
Kalau selama ini.
Menyembunyikan.
Sebuah rahasia, tapi justru.
Sekarang seolah olah semua.
Pak Chandra.
Kenapa-napa ya. Iya, Pak. Papa jadi.
Nggak enak.
Untung aja tadi Nino gak nyebutin kecurigaannya soal hubungan Aldebaran dan Roy.
Pak Surya, Bu Sarah, minta maaf ya kunjungannya jadi berantakan begini.
Saya benar-benar minta maaf.
Gak apa-apa, Bu. Gimana kondisinya Pak Chandra?
Tadi dokter udah periksa dan udah dikasih obat.
Cuma dokter bilang kalau memang darah tingginya nggak turun-turun, ya besok terpaksa harus masuk rumah sakit.
Semoga cepat pulih ya.
Kita pulang aja kalau gitu ya, biar bisa istirahat.
Makasih banyak ya udah datang.
Terima kasih banyak loh.
Ya, makasih ya, Pak.
Sama papa pulang ya. Iya, Ma.
terima kasih banyak pak
Saya yang berterima kasih sama Bapak.
Karena sudah menyempatkan waktu untuk datang ke sini.
Baiklah, Pak, kalau begitu saya pamit dulu aja ya.
Terima kasih.
Lama sampai rumah.
Aku kebelet pipis banget nih, Mas.
Ada WC gak ya?
Kenapa nggak di restoran aja tadi kencingnya?
Tadi kan belum mau.
Sekarang baru mau.
Ya terus sekarang mau di mana?
Udah tunggu aja sampai rumah.
Kamu mau aku pipis di sini?
udah masa keturunannya mas
Andin, Andin.
Ya, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf, maaf. Ibu, aduh.
udah kayak gitu
Sama.
Andin tadi ke mana lagi?
Main lari aja sih.
Mau tanya di sini toilet umum sebelah mana ya?
Ujung sono, Mas. Situ ada toilet umum.
Eh cantik, sendirian aja nih.
Mana suaminya? Nggak.
Kenalan dong. Kenalan.
Hei. Ampun, Mas. Sudah, Mas.
Ya ampun, Mas.
Kamu harusnya jangan sekasar kayak itu dong.
Udah dong, Mas. Mas, tolong dong.
mas kamu jangan cepet cepet gini dong mas
Sampai rumah tunggu.
Dengerin saya ya.
Bisa nggak sekali?
Dengerin saya kamu.
Kalau tadi saya nggak datang,
Udah jadi apa kamu?
This is look very delicious.
Penampakan semur ayamnya juga.
Aduh, memang Kiki my dear.
Kamu pinter masak.
Ini kayaknya kamu masak kebanyakan deh, Ki.
Andin sama Al kan gak makan di rumah.
Kebanyakan ya, Bu.
Semur ayamnya kan.
Ke Mas Randy gitu.
Boleh nggak, Bu?
Biar Mas Randy.
Bisa makan masakannya Kiki juga gitu.
Kalau buat Randy boleh.
Kamu boleh kasih buat Randy.
Lagi pula ntar kan kalau.
Kebanyakan dibuang mubazir sayang.
Boleh buat Randy.
Kalau Kiki nganterin juga masakannya.
Ibu ngebolehin enggak?
Nanti setelah saya selesai makan.
Kamu beres-beres ruang makan, beres-beres dapur, baru.
Kamu boleh anterin ke Rena.
Ayo Ibu makan yuk.
Dan aku gak dengerin kata-kata kamu, Mas.
aku gak dengerin kata kata kamu mas

Aku
aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku gak dengerin kata kata kamu mas

Aku
aku gak dengerin kata kata kamu mas
Aku
aku gak dengerin kata kata kamu mas

Aku
aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku ganggu kamu
Aku
aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku gak dengerin kata kata kamu mas

aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku gak dengerin kata kata kamu mas
aku gak mengerin kata kata kamu "